Larangan penggunaan kantong plastik di Kota Bekasi mulai diberlakukan tanggal 1 Maret mendatang.
Sejumlah retail mulai melakukan persiapan seperti memasang papan sosialisasi hingga menghentikan pasokan kantong plastik.
Hal ini pun disambut baik para pengunjung minimarket dan pihak retail.
Pihak retail menyatakan plastik yang digunakan merupakan plastik stok akhir yang disediakan untuk bulan Februari.
Sementara mulai awal Maret, pihak retail tidak lagi menyediakan kantong plastik.
Sejak kapan Ibu udah nggak mau pakai kantong plastik? Sejak sekarang aja ini. Kemarin-kemarin saya masih kasih kantong plastik. Kami sangat mendukung program pemerintah mengenai pengurangan kantong plastik yang secara nasional. Dan untuk saat ini kami mendukung program yang dijalankan pemerintah Kota Bekasi untuk mengurangi penggunaan kantong plastik yang nanti per 1 Maret di retail kami sudah tidak lagi.
Menyediakan kantong plastik diganti dengan tas Go Green. Indonesia itu urutan nomor 2 penyumbang kantong plastik setelah Cina.
Wakil Wali Kota Bekasi Tri Adianto menyatakan akan terus melakukan sidak di sejumlah retail yang masih menggunakan kantong plastik.
Kita berlakukan mulai tanggal 1, ya, jadi perannya nanti tanggal 27 itu kita akan sampaikan.
Kita sosialisasikan juga dengan pemberian kantong plastik untuk di tingkat aparatur pemerintah Kota Bekasi.
Setiap minggu kami dengan seluruh peritel yang ada ya turun di Car Free Day, kita bagikan secara gratis.
Hal ini dapat menimbulkan longsor di.
Tempat pembuangan sampah atau overload TPA lantaran sampah plastik tidak dapat terurai.
Dan yang lebih membahayakan, mikroplastik dapat mencemari sumber air dalam tanah.
Ada tiga hal yang sangat membahayakan terhadap sampah plastik.
Pertama, sampah plastik itu kan susah untuk terdaur ulang atau terurai karena memakan waktu sampai 100-500 tahun.
Yang kedua bahwa sampah plastik ini kalau kita lihat musim hujan sekarang ini bisa mengakibatkan longsor karena sampahnya tidak bisa terurai.
Nah, yang ketiga ini kan.
Mikroplastik yang akibat daripada makan waktu dan akhirnya masuk ke tanah dan ke air ini menjadikan risiko kepada kesehatan.
Sebagai bentuk sosialisasi akhir, pemerintah Kota Bekasi akan membagikan tas jinjing berbahan ramah lingkungan secara cuma-cuma.
Pada acara Hari Bebas Kendaraan Minggu pagi tanggal 23 Februari mendatang.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.